Idul Adha, hewan-hewan kurban di Sidoarjo, Jawa Timur sudah ludes terjual.
Lebih enak best of five supaya lebih kelihatan gitu. Kayak
Hampir setiap hari Sabtu atau hari Minggu.
Yang ini jangan terlewatkan.